Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Cuk Putranto mengaku sempat bertanya ke Ferdy Sambo apakah ikut menembak Brigadir Yosua atau tidak.
Hal ini disampaikan Cuk saat hadir sebagai saksi mahkota bagi terdakwa Arif Rahman Arifin.
Dalam sidang lanjutan perkara dugaan upaya perintangan penyidikan kematian Yosua.
Dalam kesaksiannya pada Kamis pagi, Cuk mengaku pertanyaan tersebut ia sampaikan.
Langsung kepada Ferdy Sambo sebelum ia ikut ditempatkan di penempatan khusus atau Patsus.
Cuk mengaku berani mengajukan pertanyaan itu karena yakin dirinya akan dipatsuskan dan terseret kasus tersebut.
Mantan sekretaris pribadi Sambo saat di Divisi Propam Polri itu juga mengaku menjadi orang pertama.
Yang merasa paling kecewa saat tahu skenario bohong Ferdy Sambo dalam peristiwa pembunuhan Brigadir.
Nofriansyah Yosua Huta Barat pada 7 Juli.
Ngajak saya. Ya, di sini saksi sempat bertanya kepada saksi Ferdy Sambo, apakah jenderal ada nembak? Kemudian dijawab, saya tidak nembak, masa kau nggak percaya saya? Kemudian saksi menjawab, siap. Benar saudara bertanya begitu kepada Ferdy Sambo? Apa tujuan saudara bertanya begitu kepada Ferdy Sambo? Jadi begini, begitu kita habis menonton situasinya, kan kita menjadi bingung.
Kemudian setelah dari kejadian yang kami menonton dilakukan lagi rekonstruksi saat LP itu berpindah.
Atau ditarik dari Polres ke Polda Metro.
Saat itu harusnya Pak Ferdi Sambo dengan Ibu Putri datang, tetapi tidak jadi.
Jadi yang datang hanya Ricky, Richard, dan Kuat.
Richard saat itu sudah di Makobrimob. Jadi.
Mengantarkan Ricky dengan kuat.
Dan rekonstruksi saat itu yang dilakukan adalah penembakannya saja.
Jadi tidak ada berbicara dari datang sampai masuk?
Jadi hanya berbicara penembakan.
Dan itu dianggap oleh penyidik saat itu yang kami dengar karena di situ ada penyidik Bareskrim.
Ada Lafor juga, ada Inavis.
Dinyatakan bahwa ini pas.
Tembakan ini pas.
Jadi kita makin bingung.
Ini kok ceritanya jadi seperti ini gitu.
Sehingga pada saat saya sudah memberanikan diri untuk memancing.
Jadi pertanyaan itu sebenarnya untuk memancing biar Pak Ferdi Sambo cerita kepada saya.
Saat sebelum saya di patsus waktu itu.